Sudah menjadi semacam tradisi di Indonesia berbenah rumah menjelang Ramadan atau Lebaran.
Tak perlu melakukan perbaikan rumah besar-besaran.
Penggantian warna untuk menghadirkan suasana berbeda sering kali cukup dilakukan.
Guna memeriahkan Idul Fitri.
Pada Ramadan tahun ini, Nippon Paint menghadirkan tren warna Ramadan 2022.
Yang terbagi dalam tiga tema dan terdiri atas 11 warna.
Tema pertama monokrom, tema kedua warm, tema ketiga tropical.
Tiga tema warna yang dihadirkan oleh Nippon Paint.
merupakan hasil sebuah tren warna yang terdiri atas sebelah suarna

Dan berdasarkan basis data warna dari 4.000 lebih color creation machine,
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
Tiga tema tren warna Ramadan 2023 ini dirasa mudah untuk diterima oleh mata.
Dan mampu memberikan kesan elegan dan premium.
Selain itu, Nippon Paint juga menghadirkan layanan color scheme service.
Sebuah layanan gratis bersama desainer interior profesional dari Nippon Paint.
Ini pokoknya seru banget dan menyenangkan banget bagi saya.